Pejabat di DPRD Abraham Lunggana atau Lulung banyak mengkritik kebijakan yang diambil Gubernur DKI Jakarta.
Tiga di antaranya yang kami rangkum untuk Anda.
Yang pertama, hubungan Lulung dengan Ahok memanas saat Gubernur DKI tersebut mengatakan ada backing preman di pasar Tanah Abang.
Sehingga penertiban sulit dilakukan.
Lulung yang tak terima meminta Ahok untuk membuktikan.
Buntut dari pertikaian ini, Ahok meminta Mendagri untuk memecat Lulung dari jabatannya.
Namun pemecatan tidak terjadi.
Selanjutnya, ini yang kedua.
Dalam kasus penyediaan perangkat Uninterrupted Power Supply atau UPS, lagi-lagi Ahok curiga adanya keterlibatan oknum DPRD DKI Jakarta.
Hal ini kembali membuat panas Wakil Ketua DPRD DKI Lulung Lunggana.
Lulung meminta Ahok berhati-hati dalam ucapannya.
Lulung yakin Ahok ikut bertanggung jawab dalam kasus UPS tersebut.
Lalu ini yang ketiga.
Kali ini giliran Abraham Lunggana yang menuding Gubernur DKI Jakarta Basuki Cahayapurnama berbohong soal pembelian lahan untuk pembangunan Rumah Sakit Sumber Waras.
Menurutnya, pembelian lahan tak tercantum dalam kebijakan umum anggaran atau KUA dan prioritas plafon anggaran sementara atau PPAS.